Perubahan strategi tim ditegaskan pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong dalam pre-match conference Kamis sore jelang pertandingan Timnas Indonesia melawan Turkmenistan.
Hal ini dilakukan karena empat pemain timnas Indonesia masih didera cedera.
Mereka adalah Dimas Drajad, Yance, Yakob Sayuri, dan Shayne Pattynama, sehingga tidak bisa memperkuat timnas senior dalam FIFA Matchday di Stadion Gelora Bung Tomo Jumat malam.
Meskipun punya catatan positif saat melawan timnas Turkmenistan, pemain timnas Indonesia tidak ingin jemawa dan tetap mewaspadai timnas Turkmenistan sebagai tim yang solid dan bagus.
Turkmenistan sendiri mereka tim bagus. Setelah saya juga melihat pertandingan mereka, termasuk mereka organisasi timnya bagus. Jadi kita sudah mempersiapkan latihan di sini. Jadi untuk pertandingan besok kita sudah siap. Pelatih Turkmenistan Mergen Orazov mengaku
Timnya sudah lama menantikan pertemuan dengan timnas Indonesia.
Timnas Turkmenistan telah menyiapkan strategi yang apik dalam menghadapi agresivitas pemain timnas Indonesia.
FIFA Matchday ini sendiri akan memperebutkan poin dari FIFA untuk kepentingan ranking FIFA terhadap timnas Indonesia maupun Turkmenistan.
Indonesia saat ini berada di peringkat 150 dunia, sedangkan Turkmenistan ada di peringkat 138 dunia.
Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.